Kita ke informasi pertama, kebakaran melanda pemukiman warga di Jalan Pisangan Baru 3 Matraman, Jakarta Timur pada Rabu dini hari.
Akibat peristiwa ini, pemilik rumah meninggal dunia di lokasi kebakaran.
Kobaran api membakar sejumlah rumah kontrakan di Jalan Pisangan Baru 3, Matraman, Jakarta Timur menjelang pagi tadi.
Petugas pemadam kebakaran langsung berupaya memadamkan api.
Diduga kebakaran diakibatkan korsleting listrik di salah satu rumah warga.
Dalam insiden tersebut, 10 penghuni kontrakan ditemukan tewas.
Korban jiwa langsung dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Dan kini petugas kepolisian dari Polsek Matraman masih melakukan penyelidikan terhadap kejadian kebakaran tersebut.
Ya, dilihat ini ya rumah tinggal ya, sebanyak 4 pintu.
Karena memang berada di jalan sempit. Tadi korbannya ada di bagian mana saat ditemukan? Korbannya itu ada.
Sementara itu, 10 jenazah korban yang tewas akibat kebakaran yang melanda permukiman warga di Jalan Pisangan Baru 3, Matraman, Jakarta Timur.
Tiba di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Jenazah yang terjebak di dalam rumah saat kebakaran terjadi langsung dievakuasi ke kamar jenazah RSCM guna kepentingan pemeriksaan.
Sejumlah keluarga dan kerabat tak
Kuasa menahan duka yang mendalam saat mengantar ke-10 jenazah ke dalam kamar jenazah.